Sekali dalam setahun, ritual masyarakat yang menggantungkan hidup pada sebuah telaga di timur Jawa digelar.
Sebuah ungkapan syukur dan penghormatan pada leluhur.
Sebuah doa dan tradisi jelang hari yang suci.
Inilah Labuhan Sarangan, sebuah cerita para penjaga telaga.
Keroncong Telaga Sarangan yang mengalun tenang ini menunjukkan kekaguman pada indahnya Telaga Sarangan di Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Keindahannya sudah tersohor, bahkan sejak lagu ini diciptakan oleh Maestro Keroncong Ismunanto pada tahun 1939 silam.
Sejak Kabupaten Magetan mulai terbentuk secara administratif oleh pemerintah Hindia Belanda pada 1800.
Kawasan Telaga Sarangan sudah menjadi lokasi wisata.
Data di perpustakaan daerah menyebut pejabat Belanda dan priayi kaya di Jawa Timur kerap menghabiskan waktu berlibur di tempat ini.
Telaganya memang hanya seluas 30 hektar dengan kedalaman 28 meter.
Tetapi lokasinya yang ada di lereng Gunung Lawu dan dikelilingi perbukitan kecil membuat pemandangannya menakjubkan.
Buat Kota Magetan, analoginya seperti Bali dengan Indonesia.
Jika dulu Bali lebih terkenal daripada Indonesia, demikian juga Telaga Sarangan.
Dia jauh lebih dikenal daripada Kabupaten Magetan.
Tahun 2017, jumlah pengunjung ke telaga ini mencapai hampir 300 ribu orang.
Kontribusi dari pengunjung dan retribusi saja menempatkan Telaga Sarangan sebagai penyumbang pendapatan asli daerah nomor 3 tertinggi di Magetan dengan 15 miliar rupiah.
Memang PAD di Magetan itu suka tidak suka selain dari PBB ya.
Itu memang wisata dari Sarangan ini mendapatkan porsi yang tinggi.
Namun kita juga akan terus mengumandangkan itu dalam artian bahwa Sarangan itu ya Magetan.
Oleh sebab itu wisata itu menjadikan kuda penarik atau enabler atau pengungkit dari perekonomian di Magetan.
Karena apa? Karena begini, tidak semua kabupaten dianugerahi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, itu alam.
Dihuni oleh kurang lebih 9.000 penduduk, Telaga Sarangan memberi penghidupan bagi sebagian besar warga Desa Sarangan.
Hanya 5% warga yang pekerjaannya tidak berhubungan dengan Telaga Sarangan seperti petani, pegawai negeri sipil, atau yang lain.
Selebihnya, warga menggantungkan hidup pada eksistensi Telaga Sarangan sebagai lokasi wisata. Dari penyewaan kuda.
Penyewaan speedboat, kaki lima dan penginapan.
Hampir semua sektor ini dikerjakan dan dimiliki oleh warga Sarangan sendiri.
Semua sektor ini mampu memberi penghidupan yang layak bagi warga.
Data di Kelurahan Sarangan menyebut migrasi warga keluar daerah sangat kecil.
Per tahun hanya di bawah 1%.
Lebih banyak terjadi karena faktor pernikahan.
Kita membuka usaha yang sesuai yang ada di sini.
Hingga kita buka usaha seperti saya memang faknya di perhotelan.
Jadi kita buka mulai dulu tuh awalnya cuma dua kamar sehingga kita bisa.
Dengan sektor kehidupan yang nyaris semuanya berhubungan dengan warga.
Telaga Sarangan menjadi mikrokosmos atau pusat pandangan kehidupan nyata warga.
Mereka sangat akrab dengan folklore atau cerita rakyat.
Ki Pasir dan Nyi Pasir.
Serta anaknya Joko Lelur yang melindungi telaga.
Tokoh-tokoh mitologi yang dianggap sebagai leluhur itu.
Menjadi pusat ritual tahun.
Menjelang Ramadan.
Sebagai wujud rasa syukur yang sudah diberikan Tuhan lewat Telaga Sarangan.
Sebuah perayaan terima kasih pada Tuhan dan meminta keselamatan.
Lewat persembahan makanan dan sesaji Labuh Sarangan.
Ribuan orang akan tumpah di tepi telaga saat perayaan ini tiba.
Berbagai prosesi harus dilakukan dengan ketat.
Jadi setelah mereka itu hilang.
Masuk ke dalam rawa tadi yang telaga.
Suara goib bahwa si Joko Lelung tidak usah mencari.
Bahwa Ki Pasir dan Nyi Pasir sudah kembali ke alam baka.
Pada suatu hari nanti apabila ada majunya zaman.
Hari Jumat Pon.
Supaya diperingati untuk suatu kegiatan bersih desa. Begitu.
Alhamdulillah sampai sekarang warga masyarakat memanfaatkan bahwa telaga ini betul-betul bermanfaat.
Dan mensejahterakan warga masyarakat.
Tidak hanya warga masyarakat Kelurahan Sarangan.
Tetapi juga tetangga desa.
Ing siswaning sun.
Biasa.
Sehari menjelang labuhan.
Hujan lebat menyiram bumi Magetan sejak siang.
Menutup langit Sarangan dan menghentikan aktivitas di sekitar telaga.
Tetapi bagi lima orang tetua desa, hujan bukan halangan.
Bahkan, tiada yang bisa menghentikan mereka melakukan aktivitas krusial ini.
Dengan menaiki speedboat, mereka menuju sebuah pulau kecil di sisi barat Telaga Sarangan.
Tujuannya adalah sebuah makam tua.
Di makam yang nisannya sudah dipugar sejak beberapa tahun lalu ini.
Dipercaya bersemayam Dewi Werdiningsih.
Dia seorang putri kerajaan Mataram Islam yang melarikan diri dan membuka kawasan Sarangan di tahun 1600-an.
Di sinilah para tetua desa melakukan ritual pertama persiapan labuhan sarangan.
Mereka memberikan sesaji berupa kopi, pisang, dan ayam ingkung.
Juga mengirim doa pada sang leluhur.
Allahumma prayating wali pang pancerang lah pendopo lintang ping duwe niat.
Allahumma dongaku pulung rezeki kang etan kang ngelungi para wali.
allahumma dunga kupul ursikangi tan kangelungi porowali
Sebuah upacara khas Jawa dengan lantunan doa Islam bercampur dengan bahasa Jawa Inggil atau halus.
Dan bermunajat pada Tuhan agar persiapan labuhan berjalan lancar.
Isinya yaitu hanya memohon doa kepada Yang Maha Kuasa. Pertama.
Yang kedua, juga memohonkan ampunan kesalahan warga masyarakat selama menjalankan kegiatan rutin sehari-hari.
Setelah itu mengadakan tasakuran ke pulau itu merupakan wujud syukur kepada Yang Maha Kuasa. Setelah
Setelah selama satu tahun warga masyarakat tidak ada halangan apa-apa itu pada hari Kamis kemarin itu.
Mengadakan syukuran ke pulau itu merupakan wujud syukur pada Yang Maha Kuasa.
Sementara itu, di sisi Desa Sarangan sebelah utara, sejumlah warga tengah sibuk mempersiapkan unsur paling penting dalam labuhan Sarangan.
Mereka tengah membuat tumpeng raksasa setinggi hampir 2 meter dan berbagai macam sesaji.
Sesaji terdiri dari berbagai hasil bumi yang tumbuh di Sarangan yang berhawa dingin.
Selain persembahan, sesaji ini adalah simbol penjaga tumpeng.
Mereka akan diletakkan di belakang tumpeng saat pelaksanaan kirap labuhan.
Di rumah warga yang lain, rangka tumpeng tengah dibuat.
Ada dua rangka yang dipersiapkan yang semuanya terbuat dari anyaman kulit bambu.
Yang satu sebagai hiasan dan dilapisi cat warna putih, dan satunya sebagai tumpeng utama.
Sementara di dapur rumah, warga tengah menanak nasi yang menurut kepercayaan harus dimasak bersamaan dengan rangka tumpeng dibuat.
Butuh kurang lebih 20 kg beras yang dicampur ketan untuk melapisi rangka tumpeng setinggi 2 meter.
Menurut warga, selama mengikuti perayaan labuhan, tumpeng tidak pernah terbuat dari nasi utuh.
Melainkan hanya ditempel saja ke seluruh rangka dengan mencampur nasi dan tepung kanji agar nasi semakin lengket.
Dengan begitu, tumpeng akan tetap utuh saat dikirap dan tidak pecah saat dilarung ke telaga.
Ini rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumpeng itu istilahnya metuwo dalan sing lempeng.
Jadi kita tidak boleh menyimpang dari ajaran-ajaran agama, ajaran-ajaran adat.
Jadi tumpeng itu metuwo jalan sing lempeng begitu.
Yang lain itu hanya pelengkap.
Lengkap sesaji dan ada tumpeng, ada panggang, itu kan dimakan oleh warga masyarakat sebagai suatu adat untuk.
Kesibukan juga terjadi di sebuah rumah warga Desa Sarangan.
Seperti Farida yang sore itu sibuk memasak lauk pauk yang akan mereka hidangkan saat perayaan labuhan.
Kalau syarat sih enggak.
Kalau cuma pas nyembelih ayam.
Itu kita ya baca bismillah juga pakai menyebut buat Nyi Ki Jailelung sama Nyi Pasir, itu saja.
Ya.
Mereka itu leluhur di Sarangan.
Nanti bawa sesajen ke punden.
Inti Labuhan Sarangan adalah perayaan rasa syukur.
Ekspresi kegembiraan atas berkah atas pemberian Tuhan lewat Telaga Sarangan.
Karena itu, warga lebih suka menyebut berbagai persiapan labuhan ini sebagai tasyakuran.
Sebuah ungkapan yang berakar dari bahasa Arab.
Tasyakur atau berterima kasih.
Tidak heran jika rangkaian perayaan Labuhan penuh percayaan simbol Jawa dan Islam.
Doanya berbahasa Arab.
Sementara ritualnya beradat Jawa.
Jadi kalau dianggap itu ya syirik atau bid'ah.
Itu bagi saya kurang benar.
Karena pemahamannya yang kurang pas.
Karena selamatan itu ya merupakan istilahnya alatnya kan panggang ayam.
Tumpeng dari beras dan pisang.
Itu merupakan simbol.
Dari diri pribadinya masuk manusia.
Dalam tasyakuran ini, ritual persiapan labuhan mendekati akhir.
Puncaknya adalah menanam kepala kambing di sebuah pohon yang dipercaya warga sebagai punden atau tempat yang disucikan.
Selain kepala kambing.
Juga ditanam masing-masing kaki kambing di empat penjuru.
Angin.
Melingkari Desa Sarangan sebagaimana.
Adat Jawa Kejawen, semua persembahan adalah simbol.
Keselamatan.
Sarana saja, merupakan sarana.

selama dua bulan

Kambing yang sudah di.
Boleh di punden lagi itu tadi merupakan ya semua gangguan dari alam yang tidak diinginkan tidak mau berani istilahnya.
Beberapa jam menjelang perayaan Labuhan Sarangan.
Masjid Baitur Rahman yang berjarak 2 km dari telaga ramai oleh warga.
Mereka melakukan salat dua rokaat, ditambah sunnah dua rokaat.
Mereka berdoa memohon perayaan labuhan berjalan lancar.
Islam dan adat Jawa memang menjadi nafas hidup warga Sarangan.

Labuhan Sarangan dimulai dari kantor Kelurahan Sarangan yang berjarak 1 km dari telaga.
Dari sini, tumpeng-tumpeng raksasa dan berbagai sesaji berjalan diiringi kirap.
Lebih dari 1.000 orang ambil bagian dalam labuhan Sarangan. Mawega kalabuh wonten
Arak-arakan kirap ini berjalan pelan menuju Telaga Sarangan.
Kirap dipimpin sekelompok tokoh desa berkuda sebagai lambang leluhur pembuka desa.
Yang menuntun warga menjaga desa dan telaga.
Sementara tumpeng yang disebut warga sebagai gonobahu atau tumpeng kuat dan besar.
Merupakan simbol penyangga kehidupan diletakkan di tengah kirap. Menika samya asa dondong pengareng-areng nuwun.
Seperti sebuah kitab suci.
Nyaris tidak ada yang berubah dari perhelatan.
Pelabuhan Sesaji Sarangan dari mungkin sekitar ratusan tahun yang lalu.
Hingga dilaksanakan saat ini.
Nenek moyang mereka, nenek moyang warga Sarangan telah memberikan panduan, ketetapan.
Bagaimana ritual sakral ini dilakukan hingga sangat mendetil selama berhari-hari.
Semuanya untuk mengawal tumpeng ini, tumpeng Gonobahu yang nanti akan dilarung.
Ke Telaga Sekarangan sebagai bentuk rasa syukur persembahan kepada Yang Kuasa.
Dalam sejarah Indonesia modern karangan McRickles, catatan tentang perayaan rasa syukur warga.
Di sekitar Gunung Lawu termasuk di Magetan sudah ada sejak pertengahan tahun 1800.
Tetapi, kajian jurusan Ilmu Sejarah Fakultas Ilmu Budaya Universitas Airlangga menyebut, perayaan seperti halnya Labuhan Sarangan ini.
Sudah terjadi jauh sebelum Belanda masuk.
Indonesia. Sebentar, siapa yang
Riwayatnya bahkan bisa ditelusuri ke masa sebelum masuknya agama-agama ke Nusantara.
Kita bisa lihat ada layer atau lapisan-lapisan sejarah di situ.
Ini biasanya ya sekali lagi kenapa saya berani bilang bahwa ini tradisi sebelum agama-agama bahkan Hindu masuk ke Jawa.
Ini kan Brandes selalu percaya bahwa agama itu juga.
Terutama masyarakat Jawa itu punya agama asli.
Ini tradisi yang muncul sejak zaman tradisi megalitik.
Nah, maka kita bisa lihat sebenarnya ada lapisan-lapisan yang memang continue atau berlanjut.
Ada yang memang terputus.
Terputus memang karena kehadiran agama-agama baru.
Tapi yang sinambung atau yang kontinu itu berlangsung ya ini misalnya tradisi megalitik.
Gunungan sendiri yang dulu itu punden berundak, mungkin gunungannya kemudian dijadikan tumpeng.
Ya kan, yang hari ini itu bukan tradisi Hindu itu.
Kalau ada yang bilang itu tradisi yang kuno sekali.
Setelah 2 jam perjalanan kirap, akhirnya labuhan dimulai.
Sesaji dan tumpeng ditarik dengan perahu motor di bagian paling depan.
Pengiringnya adalah belasan kapal yang mengawal sesaji dan tumpeng.

Layaknya mengarak pengantin, ratusan orang yang mengiringi bergembira.
Tepat di tengah telaga, semua kapal berhenti.
cinnamon jarangnroad modif

Tumpeng Gonobahu diceburkan ke telaga.
Inilah puncak Labuhan Sarangan, sebuah tradisi kuno yang tetap bertahan lestari.
Sebuah sikap takzim pada leluhur dan ungkapan terima kasih pada Tuhan yang sudah menciptakan telaga untuk kebaikan warga di sekitarnya.
Warga menunggu di pinggir jalan, tetapi acara belum selesai.
Menjelang sore, sebagian warga yang mengikuti labuhan, terutama anak-anak muda, beranjak ke lokasi lain.
Mereka memainkan becak lawu yang menurut warga sudah menjadi bagian dari kemeriahan Labuhan Sarangan sejak sebelum kemerdekaan 1945.
Becak Lawu adalah atraksi memakai alat sederhana yang dimodifikasi.
Dulu alat ini disebut sebagai geledekan yang berfungsi mengangkut hasil bumi dari dataran tinggi Sarangan ke dataran rendah.
Kini, becak Lawu menjadi mobil-mobilan yang digerakkan secara manual.

Untuk operasi ini bisa dibilang mudah, bisa dibilang sulit.
Soalnya sulitnya itu mengendalikannya dengan kaki.
Kiri kanan pakai kaki, tangannya posisinya diam, yang satu diam, yang satu naik tuas rem.
Jadi beda kayak mobil.
Sama-sama roda empat, tapi kendalinya pakai kaki, bukan pakai tangan.
Apa yang dibutuhkan? Nyali atau gimana?
Ya, nyali cukup.
Kan safety-nya ada di diri sendiri gitu.
Kalau kita yakin ya pasti bisa.
Kalau ragu-ragu ya pasti kejadian fatal lah.
Sebelum hari semakin sore, saya mencoba sendiri mengendarai becak Lawu.
Jelas tidak hanya dibutuhkan skill dan juga kebiasaan untuk menaiki alat ini.
Tetapi juga nyali ya.
Karena alat ini harus naik dengan kemiringan sekitar 45 derajat.
Kemudian turun meluncur sejauh 2 km.
Tetapi itu justru membuat saya tertantang untuk menaikinya.
Setelah Becak Lawu berakhir pada seluruh rangkaian Labuhan Sarangan.
Warga Sarangan kembali pulang.
Sambil meyakini tahun depan labuhan akan kembali digelar.
Sebagai ungkapan syukur yang tidak pernah putus.

Terima kasih.

terima kasih saya alaminya seperti ini